Jelang libur panjang tahun baru, pengguna tol Suramadu di Surabaya mengalami lonjakan.
Banyaknya kendaraan roda 4 yang memadati pintu tol membuat antrian mengular hingga 2 km.
Antrian panjang kendaraan yang didominasi roda 4 dari berbagai daerah ini terjadi di pintu gerbang tol Suramadu Kamis sore.
Banyaknya kendaraan yang mengantri membuat kemacetan di jalur arah Surabaya ke Pulau Madura mengular hingga sepanjang 2 km.
Sebagian besar warga mengaku hendak menghabiskan waktu libur akhir tahun di Pulau Madura.
Mau liburan ke mana, Pak?
Kenapa kau pilih hari ini, Pak?
Ya, hari ini hari libur gitu.
Ini mau liburan apa ini, Pak?
Namun tak hanya dipengaruhi volume kendaraan, kemacetan juga disebabkan banyaknya.
Pengendara yang belum memiliki kartu elektronik tol, sehingga mengganggu kelancaran karena harus meminjam kartu pengendara lainnya.
Dikarenakan ada model sistem pembayaran pakai elektronik, karena orang-orang Madura sebagian paham, sebagian enggak.
Ya itu penyebabnya.
Pihak pengelola Suramadu mengimbau agar warga mempersiapkan e-toll card selama menggunakan tol Surabaya untuk menghindari kemacetan panjang.